Aku mau foto, aku mau foto.
Terima kasih, terima kasih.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
Dan kalau Nino tahu kenyataan soal Reina.
Dia pasti akan nyeraiin gue.
Apalagi yang harus gue lakukan?
Mama senang banget tadi ketemu Andin.
Mama bisa melihat kondisinya dia udah mulai membaik.
Iya, Ma.
Terima kasih banyak ya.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
Tolong jaga Andin baik-baik ya.
Jangan kamu sia-siakan.
Bapak bisa merasakan.
Kamu mencintai Andin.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
Hati-hati di jalan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu udah pesen taksinya, Pak?
Udah, sebentar lagi nyampe kok.
Tadi kamu bilang Al itu kan cinta sama Andin.
Tapi kalau bukan karena cinta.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
Dia bahkan tidak bergeming, tidak bergeser sedikit pun.
Dia nunggu dengan sabar.
Bahkan Al menangis untuk Andin.
Iya juga sih ya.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
Sini udah nyampe katanya.
Sini udah nyampe.
Yang salah bukan saya, Pak. Roy. Aldebaran udah fitnah saya, Pak. Jelasin kantor polisi.
Bukan saya yang salah, Pak. Ayo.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
Dan yang jadi pertanyaan aku, Roy itu siapanya Aldebaran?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
Jadi ada orang dari masa lalunya Aldebaran yang menyimpan dendam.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
Kalau boleh tahu, apa hubungannya Aldebaran dengan Roy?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
Apa ibu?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
Al pasti nggak mau kalau Nino sampai tahu soal Roy.
Saya harus jawab apa ya ke Nino sekarang?
Finally winner, Mr.
Lino and Reina Putri Alfahri.
Aku.
Terima kasih, terima kasih, thank you.
Yes, kita.
Kiss ya.
Berhasil.
Yeay, Rena.
Saya rasanya masih nggak percaya, Nin.
Dari kemarin saya menangisi kamu.
Saya menangisi orang yang seharusnya saya sangat benci.